Terjatuh dari tower, seorang anggota SAR Jayapura meninggal dunia.
Saat kejadian, korban sedang berupaya menyelamatkan pemuda yang hendak bunuh diri.
Anggota Basarnas Jayapura yang bernama Tri Sudarno meninggal dunia usai terjatuh dari tower.
Saat berupaya menyelamatkan seorang pemuda yang mencoba bunuh diri di tower di Distrik Sentani Barat.
Pada saat korban dibawa turun pada ketinggian 15 meter, korban melawan sehingga keduanya terjatuh dari ketinggian 15 meter.
Anggota SAR mengalami patah tulang dan benturan di kepala sehingga langsung dibawa ke rumah sakit.
Sementara itu pemuda yang diselamatkan dirawat di Rumah Sakit Yowari.